Sebelumnya, kubu TKN menyinggung revisi yang diajukan Bambang Widjojanto.
Ketua Tim Hukum Tim Kampanye Nasional TKN Yusril Iza Mahendra mengatakan,
Revisi dari Bambang Widjojanto tidak relevan.
Yusril menjelaskan Mahkamah Konstitusi mengadili perselisihan hasil. Yang diminta batalkan itu seluruh.
Bukan mengadili proses.
Sementara status Ma'ruf Amin di salah satu bank syariah adalah sebelum proses Pilpres. Sekarang sudah diperbaiki, bukan hanya terbatas pada Pilpres.
Tapi setelah lahirnya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Kewenangan-kewenangan itu sudah lebih jelas diatur.
Misalnya mengenai pelanggaran administratif, itu menjadi kewenangannya Bawaslu dan kewenangannya PT UN.
Kemudian kalau terjadi pelanggaran pidana, misalnya suap money politik.
Itu kewenangannya Gakumdu, dan kemudian dari Gakumdu diserahkan kepada polisi.
Ya terserahkan kepada jaksa.
Jadi semua sudah diatur.
Sedangkan MK mengetahui betul mengadili.
Perselisihan hasil, nah, bukan mengadili proses.